Indonesia akan menjalani semifinal Piala AFF 2016 pada Sabtu malam di Stadion Pakansari, Bogor.
Lawan tim Merah Putih adalah sang juara grup B Vietnam, pemilik satu gelar juara Piala AFF tahun 2008.
Dan ini akan menjadi semifinal Piala AFF ke-8 bagi Indonesia dari 12 kali berlangsungnya kejuaraan antara negara ASEAN tersebut.
Setelah meraih predikat runner-up Grup A, Indonesia berhak mendampingi Thailand ke semifinal Piala AFF 2016.
Selama fase grup, Indonesia adalah kontestan paling banyak kebobolan dari 8 negara peserta dengan 7 gol.
Namun Indonesia sekaligus tim paling produktif bersama Thailand dengan torehan 6 gol.
Indonesia melewati jalan terjal sebelum menginjak semifinal setelah takluk 4-2 dari Thailand di laga perdana.
Ketika itu dua gol.
Kapten Boaz Solossa dan Lerby Eliandri tak cukup untuk membendung sang juara bertahan.
Di pertandingan kedua, tim Garuda nyaris meraih poin penuh karena sempat unggul dua kali lewat gol Fahrudin Arianto dan Boas.
Tiga poin Indonesia ketika itu sirna setelah tendangan bebas kapten Filipina Philip Younghusband tak sanggup dibendung Kurnia Meiga Hermansyah.
Koleksi 1 poin dari dua laga membuat Indonesia wajib menang di partai pamungkas fase grup lawan Singapura.
Gol Khairul Amri di menit 27 sempat membuat Singapura di atas angin.
Namun Indonesia mampu bangkit di babak kedua hingga berbalik unggul lewat gol Andik Vermansyah dan pemain naturalisasi Stefano Lilipaly.
Hasil itu membuat Indonesia berhak melaju ke semifinal karena di laga lain Filipina kalah dari Thailand.
Para penggawa timnas pun tiba di tanah air dengan kepala tegak.
Namun beban berat ada di pundak Boaz dan kawan-kawan, mengingat ekspektasi dan rasa haus publik yang begitu besar pasca sanksi FIFA.
Di semifinal, Indonesia akan menjadi tuan rumah lebih dulu.
Sejak 2004, fase knockout Piala AFF menggunakan format home away.
Melawan Vietnam, pelatih Alfred Riedl menegaskan fokus membenahi lini belakang.
You have to strengthen the defense and also try, of course, to score some goals.

That our offensive football is little better than our defensive football.
When you say like this.
Nada waspada juga dilontarkan pemain sayap Indonesia Andik Vermansyah.
Pemain yang merumput di Liga Super Malaysia bersama Selangor FA itu menggarisbawahi kecepatan yang dimiliki Vietnam saat melakukan serangan balik.
Mengagumi semua pemain karena bekerja keras semuanya.
Tapi kemarin jujur.
Pemain agak susah karena kita baru main di lapangan sintetis.
Tumpuan-tumpuan itu kurang.
Tapi alhamdulillah dengan semangat mereka anak-anak ini kita bisa menang lawan Singapura.
Pemain Vietnam sangat bagus sekali, Mas, dari segi kecepatan dan maupun penyerangan itu.
Menang di Stadion Pakansari Bogor Sabtu malam tentu menjadi modal berharga untuk menjalani leg kedua semifinal di Hanoi 7 Desember mendatang.
Avandi Wiradinata, CNN Indonesia.